Gue bingung nih, mau kasih kejutan apa ya buat Kak Aldan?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
Lu ada ide nggak, Nat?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
Vanya mana ya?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

Udah buka aja.
Lo mau gak jadi cewek gue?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

Gue emang pengen keluar dari klub fotografi.
Dan mulai sekarang lo gak usah ganggu-ganggu gue lagi.
Palingan lo juga sama aja sama Alden.
Deketin gue cuman hanya mau deketin Vanya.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
Gue deket sama lo karena pengen tahu siapa lo sebenarnya.
Bukan karena Vanya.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
Dan gak usah sok kasihan sama gue.
Gue udah biasa kok kehilangan sesuatu yang gue pengenin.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
Aduh, ini gudang kotor banget.
Beresin kalau begini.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
Buset deh, tumbuhan banget deh.
Lihat.
Lama nih. Ih, gak ada gue punya.
Masih muda lucu juga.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
Kok nggak sama Enyak sih fotonya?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
Nya.
apa sih ini
Mau.
Sini. Ya. Ya. Ini foto Kavanya kan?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
Nyonya sembunyiin ya dari aku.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
Nadia sama Kak Fanya beda ibu.
Jadi waktu Vanya masih kecil.
Emaknya itu meninggal.
Nah, Babelo nikahin Nyak sambil bawa Fanya untuk diasuh.
Itu kenapa muka lu beda banget sama Fanya?
Ya, kenapa baru cerita sekarang sih sama Nadia?
Tapi Kak Fanya nggak tahu kan ya? Iya kan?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
Nyak gak mau dia sampai kabur dari rumah ini cuma gara-gara terlalu sering berantem sama lo, Nak.